Di dalam, Pak.
Berani-beraninya lu berdua ngotorin rumah gue ya.
Gak ada apa-apa, Mak.
Ada apa, Oma?
Kalian ini mau sidang gue.
Apa yang kamu ceritakan sama si Jupri itu?
Ceritanya Mas Jono, Pak.
Terus Tina lewat.
Kamu cerita ke Encum?
Apa yang kamu ceritakan waktu itu?
Kamu ceritakan lagi sama si Yati dan si Imas.
Iya, Pak RW.
Jadi gini nih, Pak, ceritanya.
Kita itu lagi ngobrol bertiga.
Ya kan, Poncum?
Oma ngapain sih jual ramuan?
Dijual berapa?
Dikirain dukun. Nanti dikirain rumah ini rumah nggak bener, Oma.
Itu tidak jual ramuan. Nah, itu di depan ada pelangnya. Jangan bilang pelang itu.
Kan kita berdua, Mak.
Hani, bukan Siti. Gua nggak jual ramuan.
Ramuannya itu gue kasih gratis ke penghuni petakan. Memang salahnya di mana?
Plang petakan perkasanya dicopot sekalian.
Mak, pelang petakan perkasanya dicopot. Ih, Oma.
Malu kan? Pokoknya harus dicoba.
Indri nggak mau, Indri malu.
Jangan-jangan gara-gara tulisan itu jadi begini.
Gara-gara tulisan itu. Mak, jangan-jangan gara-gara tulisan itu jadi begini.

Bukan Rijal nuduh.
Minggir lo, gue mau lewat.
Kirain.
Kalau Cetina nyebut-nyebut nama kita?
Ngapain nyebut-nyebut nama kita?
Kan lu yang tempo hari nyuruh gua.
Masukin dia ke dalam rumah.
Loh, main pada pulang aja kok nggak pamitan sama Inyong sih?
Mumpung gak ada mak.
Sekarang coba jawab.
Dari semua saksi yang ada ini.
Siapa yang betul-betul menyaksikan secara langsung kejadian itu?
apabila lu adding duit
Ini adalah.
itude perbayangan perbayangnya ini a dette
jadi keputusan sidang hari ini adalah
Kenapa kamu laporkan cerita yang seperti ini sama saya?
Nggak jelas juntrungannya.
Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak.
Mulai saat ini.
Hentikanlah kebiasaan yang tidak baik itu.
Hanya buang-buang tenaga dan buang-buang energi saja.
Malah dosa yang bertambah.
Ah, ya sudah.
Sekarang silahkan bubar.
Pulang ke rumah masing-masing.
जाना मांगो जाना।
Lu berdua ngotorin rumah gue ya.
Gak ada apa-apa, Mak.
Hansip Mamat, Mak.
Lu biang keladinya.
Mak.
Lu bantuin gue.
kalau begitu
lu bantuin gua